Otoritas Jasa Keuangan atau OJK mengajak masyarakat menggunakan jasa perbankan syariah yang produk dan layanannya sudah sesuai syariat Islam.
Mulai memberikan oksigen gratis pada pasien COVID-19.
Karena Samarinda merupakan kota yang
Berarti emang angkatan di atasnya nggak ada.
Tol Semarang Demak Seksi 2 siap menyambut arus mudik 2022.
Kalau singkatannya juga tadi udah seperti sebut, yaitu Exchange Traded Fund.
Nah, semoga mendapatkan banyak berkah.
Oke, Ren, tapi sebelum itu kita pengen ingetin lagi kalau kita punya medsos. Iya.
Kalau untuk Amerikannya, salah satu contoh makanannya kita Amerikannya ada, kita di sini ada quesadilla, ada cheeseburger.
Dan untuk itu perlu berbagai kemudahan dan terutama yaitu birokrasi yang berbelit-belit.
Iya, Mei. Soalnya gue pas lagi nonton di ini ya, Chen, di videonya Rocky juga kayaknya banyak banget yang masuk Perbanas ya.
Maka akan membentuk satu dendrit baru dari perilaku tersebut.
Lebih baik kita menginvestasikan di tempat yang aman.
Wah, salah nih, kurang nih. Padahal
Karena soalnya kalau misalnya saya pribadi kalau misalnya makan dulu.
Dan ini kita jaga supaya industri kita ini tetap berjalan dengan baik.
Oleh pintu perlintasan, IWS segala macamnya, karena memang tergantung dari jumlah perjalanan dan.
Gue paham sebenarnya. Soalnya kalau misalnya ngelihat posturnya Ko Riko sendiri kan sebagai pebasket profesional kurus banget, gak kelihatan pebasket sebenarnya ya kan.
Kembali lagi seperti normal ya Bu ya.
Karena biasanya kan kalau misalnya film horor itu ustadz itu jadi kayak apa ya, pelengkap gitu.
Mereka siap untuk membantu.
Kalaulah apa yang disampaikan oleh Prof Denny tadi.
Nah, itu akan menggunakan price list itu.
Jadi ada proses dialog atau diskusi bersama mitra-mitra ketenagakerjaan kami.
Biasanya dimainkan oleh 5 sampai 10 orang.
Iya, kurang lebih sih kayak gitu.
Jadi saya menginisiasi sebuah program.
Kalau hanya sebatas untuk dikonsumsi sebagai buah.
Sukanya main pasir? Iya. Kenapa suka main pasir? Karena pasir itu menyenangkan di pantai. Karena saya di Bandung.
Kemudian tipsnya lagi, aku selalu suka follow content creator lokal.
Gerak rancaknya kerap dipertontonkan di forum internasional.
Gitu ya. Karena mungkin.
Pihaknya akan mengajukan permohonan agar kliennya tidak ditahan.
Menjadi 4 triliun dan kami optimis.
Lihat masalahnya di mana, ikuti semua ketentuan-ketentuan.
Senang. Tapi kalau kita operasi.
Anda melihat bijakkah langkah ini?
Kemudian kasus kemudian akan banyak.
Diduga tidak makan dan juga tidak minum selama berhari-hari.
Yang dijual dengan harga Rp12.000.
Apa yang paling Anda rasakan? Kemudian berapa persentase kenaikan jika dibandingkan mungkin dengan tahun lalu atau dengan 2 tahun lalu?
Bahkan 17 atau 18 tahun yang lalu.